Bella benar-benar diam sepanjang jalan sampai sekarang.
Ini pasti karena masalah cincin tadi.
Dia pasti terluka karena pengakuan saya.
Ya mungkin kamu bosan dengerinnya.
Saya benar-benar minta maaf.
Dengan kejadian tadi siang.
Pasti kamu kecewa.
Pantau pelan-pelan dari jauh.
Kalau memang nanti sakitnya makin parah.
Ya udah, berarti kita langsung bertindak.
Awas.
Terima kasih suamiku.
Sama-sama.
Selamat pagi, Bu Andi.
Kenapa sih mukanya kok kayak gitu?
Aja pikiran saya berarti ya.
Berarti abis ini banyak banget yang godain kamu kan?
Mas, mereka tuh cuma mau menyapa doang kok, Mas.
Ya kenapa senyumnya kayak gitu kalau nyapa-nyapa?
Kan bisa biasa aja.
Ya kan menyapa dosennya.
Ya mungkin mereka lagi cari muka.
Supaya dapat nilai bagus kali.
Gini deh, terus aku harus gimana?
Masa harus kayak gitu kan?
Kamu juga pasti di tempat kantor kamu.
Perempuan-perempuan itu juga sapa-sapa kamu.
Ya kan maksudnya begitu.
Iya, karena kamu dinginan ke aku.
Kan aku kan gak dingin dan kaku kayak kamu.
Ya berarti kan saya ngeresponnya biasa aja.
Aku juga respon biasa aja, sayang.
Mereka juga udah pada tahu aku udah punya anak.
Dan aku punya suami.
Dan suami aku galak.
Udah jamnya ngajar kan?
Jemput lagi nggak?
Ya udah kalau gitu.
Aku ngajar dulu ya.
Kamu semangat kerjanya ya.
Saya antar sampai depan pintu ya.
Seneng deh aku kalau lihat kamu senyum begini terus.
Hati aku rasanya sejuk.
Gimana aku gak senyum terus?
Ini dari tadi tangan aku dipegangin loh.
Selama perjalanan kamu gak lepas.
Bisa menikmati hari tua sama sama.
Sama orang yang mencintai kita.
Yang kita cintai.
Kok gak jawab, Ma?
Jawab dong.
Gimana laporan terakhir?
Semi baru aja kabarin saya, Pak.
Katanya dia belum dapat informasi, Pak.
Tentang apa yang disusun oleh Randy sama Aldebaran.
Semua yang saya dengar hari ini.
Buat mood saya jadi makin gak enak.
Makasih, Jar.
Kamu boleh pergi.
Saya butuh waktu sendiri.
Saya permisi, Pak.
Hari ini masih ada kabar baik.
Dan itu membuat saya lega dan sedikit bahagia.
Karena Ibu Sarah sudah kembali dengan keadaan yang tidak terlalu mengkhawatirkan.
Ya, walaupun agak sedikit pucat.
Sebenarnya apa yang terjadi sama Bu Sarah?
Saya mau hubungi dokter aja.
Dokter yang waktu itu sudah menangani Bu Sarah di rumahnya.
Bukannya istirahat di kamar aja.
Gak apa-apa deh, aku pengen duduk sini aja dulu.
Kamu mau minum apa?
Udah kamu sini aja.
Udah duduk sini.
Kamu duduk di samping aku.
Terus kamu pegang tangan aku.
Aku belum ngabarin Andin.
Kalau kita udah sampai. Din.
Ya aku kan pengen deket-deket papa terus.
Ya udah kalau gitu nggak usah ke kamar.
Diam aja di sini.
Dari tadi sengaja cari hasil tesnya mama.
Gak ketemu ya?
Mama simpen di mana? Udah cari ke mana-mana.
Di koper nggak ada.
Di rumahnya Bu Tuti juga nggak ada.
Alhamdulillah papa dan mama udah sampai di rumah.
Insya Allah nanti sepulang mengajar.
Aku akan ke sana lah untuk ketemu sama mereka lagi.
Oke, kalau gitu kita langsung mulai aja pembelajaran buat hari ini ya.
Saya ingin menjelaskan gimana cara membangun bisnis dengan sangat baik.
Ini buat kalian semua yang mau coba untuk usaha bisnis.
Apalagi usaha-usaha online itu sekarang lagi bagus dan sangat marak.

Perut aku kok langsung sakit banget ini. Ya udah ya.

Sakit. Oke? Ayo, ayo, ayo, ayo. Aduh. Telepon kamu. Ayo, ayo. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan.
Saya ingin mendengarkan laporan perkembangan anak perusahaan terupdate.
Dimulai dari Parepare, Pak Nino bisa dijelaskan?
Oke, ini saya sudah kirim ke email masing-masing ya.
Progresnya di Parepare sekarang berkembang cukup bagus.
Secara finansial juga ini ada peningkatan.
Jadi untuk cabang yang di Parepare sampai hari ini.
Gak ada komplain apa apa, Bu.
Dan progres untuk pembangunannya juga bagus, Bu.
Oke, berarti gimana dengan timnya Pak Bobi?
Apakah sudah bisa dilepas atau masih dibutuhkan di sana?
Kalau personal opinion saya, Bu.
Untuk sementara ada baiknya Pak Bobi tetap di sana.
Karena selama Pak Bobi menghandle secara keseluruhan termasuk finansialnya.
Progresnya untuk cabang justru naik signifikan.
Kalau seandainya ditarik dulu ke Jakarta ke pusat lagi.
Nanti Pare Pare belum siap.
Paling tidak kasih batas waktu lah.
2 atau 3 bulan ke depan.
Sampai benar-benar cabang di Parepare itu stabil, Bu.
Bagaimana dengan timnya, Pak?
Tim juga seperti itu.
Saya kira mereka harus saling support di sana, Bu.
Karena kalau dibiarkan untuk saat ini.
Namanya juga perusahaan baru kan.
Jadi masih butuh pengawasan dari Pak Bobi.
Apalagi Pak Bobi sudah mengenal Medan di sana.
Sepertinya aku sudah bisa mulai menanyakan Pak Bobby.
Apakah Elsa sudah bisa dipulangkan.
Karena bagaimanapun juga.
Aku tetap memikirkan bagaimana perasaan Elsa di sana.
Yang harus meninggalkan mamahnya yang sakit.
Bisa dilanjut dari cabang perusahaan selanjutnya.
Iya, dari Riau, Bu, cabang Riau.
Kalau saya lihat cabang di Riau cukup baik.
Dan perkembangannya cukup signifikan.
Tapi aku salut sih sama Elsa.
Dia masih bisa tetap konsentrasi dengan tugas-tugasnya.
Keberhasilan yang dilaporkan hari ini menjadi bukti.
Apa yang dikerjakannya berjalan dengan baik.
Tenang dulu anak-anak.
Sebelum pulang, Miss mau kasih kalian tugas dulu.
Tugas bahasa Indonesia.
Kalian catat ya.
Udah bel, Miss.
Iya, tunggu sebentar ya.
Miss kasih kalian tugas dulu.
Apa keinginan kalian?
Tuliskan apa yang membuat kalian sedih.
Tuliskan apa yang membuat kalian senang.
Nah, tugas ini nantinya akan melatih emosional kalian.
Jadi Miss bakalan tahu.
Apa yang membuat Reina sedih misalnya?
Atau apa yang diinginkan Mimi?
Dikerjakan ya semuanya.
Nah, sekarang kalian boleh pulang.
Kamu kira-kira udah tahu belum mau tulis apa tugas?
Kalau yang buat aku bahagia.
Aku mau punya adik bayi.
Soalnya perut mama aku udah besar.
Itu aku juga seneng pas adik aku lahir.
Tapi kalau yang buat aku sedih.
Sayangnya cuma sama adik.
Itu juga gak benar, Juana.
Waktu itu aku juga takut.
Ternyata aku salah.
Papa sama mama aku seolah-olah aja sayang sama adek kita.
Karena adik kita tuh masih kecil.
Jadi mama papa harus bantu.
Benar juga ya.
Sementara kan kita udah gede.
Jadi kakak udah bisa makan sendiri.
Udah bisa mandi.
Jadi yang buat sedih apa dong?
Kamu gak boleh sedih.
Ada apa ya? Saya dihubungi kembali untuk menemui Bapak.
Masih ingat dengan pasien yang namanya Ibu Sarah?
Jadi waktu itu saya meminta Ibu Sarah untuk melakukan tes ulang darahnya.
Apakah dia udah melakukan tes itu?
Oke, terus gimana hasilnya?
Ada yang perlu dikhawatirkan?
Karena kondisi terakhir Bu Sarah dia masih sakit dan malahan tambah parah.
Jadi tolong kasih tahu saya, dok.
Saya tidak bisa membuka hasil pasien kepada orang lain.
Bahkan kepada keluarganya sekalipun.
Karena itu sudah menjadi privasinya pasien, Pak.
Dan melanggar kode etik.
Jika saya membocorkan tanpa seizin Ibu Sarah.
Jadi saya harus gimana nih?
Dokter juga gak mau bersedia mengatakan apa penyakit Bu Sarah.
Sedangkan saya bukan keluarga besar.
Gimana caranya saya bisa menolongin Bu Sarah?
Kalau saya nggak tahu apa-apa.
Kamu itu masih sering kabaran sama Angga sama Michi gak sih?
Tapi agak jarang sekarang ini.
Karena mungkin mereka lagi sibuk sana.
Ya, ditambahkan Nela sudah mulai sekolah, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Kok Bapak tiba-tiba menanyakan tentang mereka?
Enggak, waktu itu saya kan sempat nanya sama Michi.
Tapi belum dibalas balas.
Saya kepikiran mau coba ngubungin Michi lagi.
Supaya Michi bisa ngasih tau lah.
Ini infonya seperti apa.
Karena saya lihat ini Mama Sarah lebih memilih diam.
Nggak cerita tentang penyakitnya.
Kalau kayak begini kan agak sedikit membahayakan Mama Sarah sendiri, Ren.
Dan itu juga tuh Andin.
Andin tuh sempat bilang sama saya, Mama Sarah itu sering pegangin perutnya.
Ini kan jadi.
Ya kita nggak tahu sakitnya apa.
Terus kita mau bertindak juga bingung.
Iya, betul, Pak.
Dan menurut saya, Pak.
Mungkin tidak hanya sakit perut, Pak.
Kita harus melihat juga gejala gejala yang Bu Sarah rasakan.
Supaya Bu Michi tidak salah ketika mendiagnosa tentang penyakit Bu Sarah.
Ya, saya tahu itu.
Makanya pelan-pelan lah, saya sama Andin juga coba mendekati Mama Sarah.
Supaya mama ya sedikit demi sedikit juga mau cerita sama saya atau nggak Andin.
Yaudah kalau mau istirahat silahkan ya.
Udah jam makan siang ini.
Ah, baik, Pak.
Baik kalau gitu.
Kalau butuh bantuan apa pun, Bapak bisa langsung bicara sama saya.
Saya kan sering ngerepotin kamu.
Ya.
Makasih, Pak Rija.
nenek turunin aja tia
Makasih ya, Pak Rija.
selamat siang non
Selamat siang, Non.
Pak Boim, Pak Uya, aku masuk dulu ya.
Ayo sis, kita masuk.
Lucu banget ya.
Iya. Sa.
Kakak udah pulang sekolah.
Oma Sarah sama Opa mana Miss Kiki?
Kok nggak nungguin aku pulang sekolah sih?
Mungkin Oma Sarah sama Opa Surya kangen juga mau pulang ke rumahnya.
Ya, rumah jadi sepi.
Sepi dari mana ya?
Di rumah ini tuh justru rame banget.
Ada Oma Rosa, ada Papa Al, ada Mama Andin, ada Ade Askara, Miss Kiki, Encus, ya kan?
Kalau masih kurang rame lagi kan ada Pak Boim, Pak Uya, Pak Riza, Pak Yongki, Pak Dani.
Kita ajakin semuanya masuk ke dalam rumah biar rame.
Yo, tuh kata ade tuh.
Kalau gitu aku mandi dulu.
Habis itu kerjain tugas dari sekolah.
Kenapa dia kok kayak gitu pulang sekolah?
Padahal kan Rena juga kayak belum tahu banget deh kalau Tante Sarah lagi sakit juga kan ya.
Mungkin feelingnya kuat kali ngeliat omanya.
Mungkin ngeliat mukanya kali.
Dia mikirnya kok kayak nggak kayak biasanya.
Beda kan?
Ibu Sarah.
silahkan masuk ibu
Biar aku aja ya yang masuk, papa nggak usah.
Enggak dong, aku mau temenin kamu di dalam ya, Ma ya.
Iya, sebentar ya, Sus.
Gak usah, Pak.
Aku mohon biar aku aja yang masuk.
Papa tunggu di sini aja.
Pak, aku gak ke mana-mana.
Nanti kan aku selesai dari dokter keluar kita ketemu lagi.
Ya, nggak apa-apa ya, aku sendiri aja ya.
Aku gak mau melihat mama jadi semakin.
Makin tertutup dengan penyakitnya.
You, Sus. Silakan, Bu.
Yang penting mama udah mau ke dokter.
Untuk tahu apa penyakit mama, nanti akan aku cari sendiri.
Semoga mama mau membuka diri dan jujur mengakui apa penyakitnya.
yaudah udah ada
Dok, ada yang ingin saya tanyain juga.
Kenapa ya ini kok?
Sakit perut saya.
Sama saya sering ngerasa gatel-gatel itu frekuensinya semakin sering.
Apa penyakit saya semakin parah atau gimana?
Dari yang saya lihat dan Ibu rasakan.
Kerusakan hati ibu semakin parah.
Dan ini harus segera diatasi.
Parah ya, Dok?
Jadi artinya sudah menyebar gitu.
Jika dibiarkan terlalu lama.
Jadi aku mau benar-benar minta maaf ya sama kamu.
Minta maaf buat apa?
Aku tadi berharap.
Bisa makan siang di luar sama kamu.
Tapi karena hari ini padat banget.
Aku gak punya banyak waktu.
Jadinya harus di kantin kantor.
Makan siang ya, maaf ya.
Ya gak masalah lah.
Yang penting kan.
Dan kita bisa makan siang bareng.
Itu kan yang penting.
Saya punya cake buat kamu.
Kamu suka kan?
Kalau mau langsung dimakan.
Thank you, Di.
Di ini kamu gak salah.
Ini kamu ngasih aku cincin di?
Assalamualaikum, Pak.
Warahmatullahi wabarakatuh.
kamu jangan bilang masuknya terus
Papa dan Mama.

yang bahaya daminneroll

Memang kondisinya udah.
Apa itu artinya mama?
Masih sakit, Pak?
Masih sakit sebetulnya, no.
Kalau papa tidak keberatan.
Dan juga kalau ngizinin.
Aku sama mama mau jenguk.
Apa boleh, Pak?
Ya udah kalau gitu.
Nanti begitu aku dengan mama.
On the way ke rumah papa.
Aku kabarin Pak ya.
Sudah mantan menantu tapi.
Paling tidak aku harus bersilaturahmi.
Nggak ada di sana.
Saya nggak tahu ternyata.
Di dalam paper bag ini.
Saya juga nggak tahu ternyata.
Mama saya selain.
Mau ngasih kamu cake.
Kamu gak tahu apa-apa tentang ini.
Kamu gak berniat apa-apa.
Berarti ini bukan niat kamu.
Ini bukan mau kamu ya.
Saya nggak cek dulu tadi.
Gak apa-apa di.
Aku yang harusnya minta maaf.
Udah salah paham.
Untung nggak ada.
Sebenarnya hati aku kecewa di.
Aku kecewa karena ekspektasi aku sendiri.
Dan itu akan memperpanjang.
Suasana yang jadi gak enak.
Untuk saat ini.
Saya benar-benar belum siap.
Untuk ke jenjang seperti itu.
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, Noh. Ah, capek ya pulang kerja. Mandi dulu atau mau makan dulu gimana? Usir banget.
Ternyata Mama Sarah sempat.
Kabur gitu, Ma.
Kok bisa sih?
Kalau orang sakit kan biasanya malah mau deket-deket.
Sama keluarganya no.
Mau di rumah kok sampai kabur?
Ya itulah, aku juga nggak ngerti.
Yang pasti Jessica tadi udah info.
Balik ke rumahnya ma.
Ibu Sarah bisa cepat sehat ya.
Prihatin juga sih.
Itu dia, Pak.
Makanya aku tadi sempat telepon Papa Surya aku.
Jenguk aja ma.
Silaturahmi lah, Ma.
Ya, mama sih mau aja.
Cuma kan kamu baru pulang kerja, no.
Belum makan, belum mandi.
Masalahnya aku udah telepon, Ma.
Gak enak juga kalau nggak jadi.
Ya udah gak apa-apa, mama siap-siap nanti.
Kamu mandi dulu deh ya.
Aku beres-beres dulu ya, Ma. Ya, ya, sayang.
Andin kok gak jadi datang ya?
Tadi aku udah telpon Andin.
Supaya nggak usah ke sini dulu.
Ya kan Andin juga habis ngajar.

Pasti dia capek, Pak.
Mendingan kumpul sama anak anaknya di rumah.
Dan aku juga gak mau ngerepotin Andin terus.
Iya sih, benar juga pasti dia capek ya.
Nanti kalau Elsa pulang.
Gak usah cerita ya soal ini.
Gak usah bilang sama Elsa kalau aku sakit.
Terus nggak usah diceritain juga soal kejadian kemarin aku pergi.
Loh, kenapa emangnya?
Kalau aku kemarin nggak ngomong sama Elsa itu.
Karena aku nggak mau Elsa khawatir, kepikiran.
Aku mau dia fokus sama kerjaannya.
Tapi kalau kamu udah di sini.
Pas Elsa nyampe rumah juga.
Aku rasa gak apa-apa sih kita cerita.
Tapi apa kamu punya pemikiran lain?
Yang pertama, Elsa pasti.
Akan marah kalau dia taunya belakangan.
Terus nanti dia malah ngerasa sedih.
Khawatir sama aku karena justru pada saat.
Aku lagi sakit, dia nggak ada.
Pasti kan dia pengennya dia nemenin aku.
Jadi udahlah, nggak usah ceritain.
Ya udah, aku nggak cerita.
Kamu harus punya semangat untuk sehat.
Mau berobat ya.
Aku kan udah mau berobat sekarang.
Aku mau hidup yang lebih lama sama kamu.
Aku tuh paling gak suka kalau kamu sakit.
Bella benar-benar diam sepanjang jalan sampai sekarang.
Ini pasti karena masalah cincin tadi.
Dia pasti terluka karena pengakuan saya.
Ya mungkin kamu bosan dengerinnya.
Saya benar-benar minta maaf.
Dengan kejadian tadi siang.
Pasti kamu kecewa dan terluka.
Jujur saya nggak ada maksud seperti itu.
Saya hanya ingin berusaha untuk jujur aja sama kamu.
Berterima kasih kamu udah mau ngomong jujur.
Tadi sama aku.
Dan ya oke, aku.
Aku paham kok sama keadaannya.
Aku paham situasinya.
Kamu tetap makan malam di tempat saya kan?
Enggak di, maaf ya aku tadi.
Udah makan di kantor, udah cukup.
Jadi malam ini aku kayaknya nggak makan malam.
Sampaikan salam aku aja untuk mama.
Aku benar-benar terluka, di.
Kamu seperti buat aku kembali jatuh.
Setelah susah payah aku berusaha bangkit untuk bisa lagi bersama kamu.
Tapi sekarang apa?
Aku nggak tahu harus ngelakuin apa dia.
Aku mungkin emang harus benar-benar menjauh dari kamu.
Aduh, suasananya jadi gak enak gini ya.
Gak mungkin juga saya menarik ucapan saya.
Saya benar-benar bingung.